Saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di Bogor, Jawa Barat.
Selamat sore Irin, bagaimana kondisi kesehatan Rizik Sihab hingga sore ini?
Dan bagaimana juga dengan tes swab ulang yang diminta oleh Wali Kota Bogor terhadap Rizik dan keluarga.
Apakah benar mereka menolak?
Selamat sore Lady Malino, saat ini saya berada di Rumah Sakit Umi, Kota Bogor sendiri.
Dan tadi saya dapat keterangan kondisi Rizik Sihab sendiri cukup baik, sehat.
Tidak ada gejala apa pun yang bisa mengkhawatirkan.
Dan sebelum kita ngomong soal swab, tadi saya juga dapat keterangan bahwa kondisi dari Kabid Humas Polda Metro Jaya sendiri bilang bahwa
Status dari penyidikan kasus Petamburan sendiri itu sudah naik ke statusnya jadi penyidikan.
Karena sudah ditemukan unsur pidana pelanggaran Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Dan untuk kasus swab sendiri tadi sudah ada.
Belum.
Saya belum dapat keterangan hasil dari hasil swabnya sendiri.
Dan sekarang saya sudah berada bersama dengan kuasa hukum Rizik Sihab sendiri, yaitu Pak Aziz Yanuar.
Selamat sore Pak Aziz, bisa diceritakan hasil swab Rizik Sihab sendiri, apakah sudah keluar?
Kalau terkait hasil itu menjadi hak dari pasien dalam hari ini.
Habib Rizieq Shihab. Oleh karena itu sesuai dengan undang-undang kedokteran dan kode etik kedokteran.
Undang-undang rumah sakit juga, maka itu menjadi hak dari pasien.
Dan pasien memiliki hak untuk tidak mempublishnya.
Artinya Habib Rizieq sudah menyatakan keberatan terkait hasilnya yang dipublish.
Oleh karena itu kita menghormati hal tersebut.
Kalau perkara bahwa tidak mau diswab ulang, padahal Mercy sendiri yang ditunjuk oleh pihak keluarga Rizik Sihab untuk mengetes swab itu tidak termasuk.
Tidak punya otoritas untuk melakukan swab. Itu bagaimana?
Jadi gini, kalau terkait swab itu kompetensi dari dokter ya, pertanyaannya kepada rumah sakit juga.
Artinya saya tidak berkompeten.
Tapi saya hanya sampaikan bahwa mengenai hasil, Habib Rizieq mengatakan keberatan terkait hasilnya dipublish kepada khalayak umum. Demikian.
Pemilihan rumah sakit untuk diswab, kenapa tidak bekerja sama dengan Dinkes atau Satgas COVID di Kota Bogor sendiri, Pak?
Itu adalah wewenang dan privasi dari pasien.
Artinya kita juga masih hormati.
Pasien di Republik ini banyak, termasuk Habib Rizieq, kita tidak pernah minta diistimewakan.
Oleh karena itu, jika ada perlakuan istimewa terkait hal ini kepada Habib Rizieq, Habib Rizieq juga menyatakan keberatan terkait hal ini.
Tapi kalau keluarga sendiri atau dari perwakilan Rizik Sihab sendiri tahu bahwa Mercy sendiri tidak punya otoritas untuk melakukan swab?
Kalau ada kata-kata tadi Mercy tidak memiliki otoritas, saya dalam hal ini juga tidak memiliki kompetensi dan otoritas untuk mengatakan.
Sesuatu terkait hasil swab dan hal-hal medis tadi.
Saya hanya konsen kepada masalah hukum serta privasi beliau. Seperti.
Berbicara soal masalah hukum tadi, penyidik polisi melalui humasnya sudah mengatakan bahwa sudah naik ke penyidikan proses kasus pernikahan akad nikah Putri Rizieq Shihab sendiri.
Itu bagaimana tanggapannya, Pak?
Ya, tanggapannya kalau itu betul maka proses yang ternyata ini masih menjadi polemik.
Yaitu diskriminasi hukum, kemudian ada kriminalisasi ulama, itu nyata-nyata kita duga benar-benar masif terjadi.
Kenapa? Kita melihat tidak ada tindakan yang sama terhadap kerumunan di Solo, di Surabaya, di Magelang, di Banjarmasin, di Banyumas, di Indramayu, dan terakhir kemarin di Minahasa, Sulawesi Utara.
Artinya, apakah hukum hanya ditegakkan kepada Habib Rizieq dan FPI?
Kita mempertanyakan itu kepada masyarakat.
Dan kepada penegak hukum, mari silahkan kita jawab.
Nah, langkah untuk menghadapi penyidikan yang sudah diutarakan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya sendiri apa, Pak?
Langkah-langkahnya ya kita tunggu saja terkait ini, kita ikutin.
Karena kalau memang benar ya, hanya urusan ini saja yang diproses, sementara terkait dengan kerumunan lain yang sama.
Tidak ada sanksi, tidak ada hukum, tidak ada denda, tidak diproses. Maka ini kan menjadi sewenang-wenang.
Artinya kalau sewenang-wenang sesukanya, ya terserah.
Menjadi kewenangannya gitu. Kita ikut aja.
Namanya kita sedang diduga mengalami kriminalisasi dan perlakuan diskriminasi di hadapan hukum.
Makanya kita ikut aja, tapi kita mengetuk hati nurani masyarakat dan para penegak hukum untuk mari kita menegakkan hukum tanpa pandang bulu.
Artinya kita minta yang lain diproses juga.
Itu yang berkali-kali ditekankan oleh Habib Rizieq Shihab.
Selain itu, pembelaan apa sih sebenarnya sampai kemudian merasa dikriminalisasi?
Tadi sudah saya jelaskan.
Acara-acara yang tadi saya jelaskan semua itu, yang sudah dijelaskan oleh Mbak tadi terkait kerumunan di Megamendung, kerumunan di mana lagi tadi, di Petamburan.
Itu bukan diadakan, diinisiasi oleh Habib Rizieq.
Jadi jangan semua itu dibawa ke Habib Rizieq.
Habib Rizieq. Bukan, Habib Rizieq hanya peserta di situ, ikut acaranya.
Jadi langkah-langkahnya adalah kita meminta untuk berlaku adil dan proporsional.
Bukan hanya melulu tentang Habib Rizieq.
Baik, terima kasih banyak atas keterangannya Pak Aziz.
Baik, Lady, tadi sudah diberi keterangan bahwa selain merasa dikriminalisasi oleh Kepolisian Polda Metro Jaya sendiri.
Karena merasa bahwa sebenarnya ada pembeda-bedaan dari kerumunan-kerumunan lain yang terjadi di daerah-daerah lain.
Selain itu juga hasil swab sendiri adalah.
Memang betul adalah hak pasien.
Tapi kemudian ini yang jadi pertanyaan, kenapa pasien sendiri memilih untuk menggunakan layanan dari Mercy.
Yang menurut Satgas COVID, Ketua COVID sendiri yaitu Wali Kota Bogor Bima Arya.
Tidak memiliki otoritas untuk melakukan swab dan melakukan swab kepada pasien yang diduga atau merasa punya gejala COVID.
Atau bahkan OTG, orang tanpa gejala.
Seperti itu, Lady.
Irin, tapi dari pantauan Anda sampai sore hari ini,
Apakah banyak simpatisan FPI yang berdatangan di rumah
Tadi saya lihat beberapa orang memang memiliki atribut seperti simpatisan FPI sendiri.
Ada beberapa orang tapi tidak cukup banyak.
Mereka seperti pada umumnya santri-santri yang memakai sarung dan juga kopiah dan berbaju putih.
Tapi tidak cukup banyak, hanya 3-5 orang saja.
Tapi dari keterangan warga setempat dan saya sempat bertanya dari beberapa orang yang sudah dari pagi ada di sini.
Mereka bilang memang dari pagi ada, bahkan dari kemarin ada yang berjaga-jaga simpatisan FPI sendiri.
Mereka tidak menggunakan atribut-atribut yang menonjolkan bahwa mereka adalah bagian dari ormas ini.
Cuma tadi memang ada beberapa, saya sempat menghitung 3, 5 orang saja.
Dan mereka duduknya tidak berkelompok, tapi terpisah-pisah, Lady.
Baik, terima kasih untuk informasi Anda, Erin Wardani, produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan langsung terkait bagaimana kondisi terkini Rizik Sihab.